Kita sudah terhubung dengan musisi Sandy Canester lewat sambungan Skype atau telepon malam ini.
Selamat malam, Mas Andi.
Ya, Mas Andi, kita harus berbicara mengenai kabar duka yang ada di dunia musik tanah air saat ini ya.
Mas Andi, bagaimana Mas Andi mengenal sosok Glenn Fredly ini?
Sudah lumayan lama ya kenal sama Bung Glenn almarhum, dan apa namanya.
Hubungannya tidak akrab banget, tapi juga nggak jauh banget.
Jadi kita sama-sama saling tahu dan memang ada di satu grup juga gitu, salah satu grup biduan.
Isinya semua penyanyi-penyanyi.
Jadi dan emang bingung juga mau ngomong apa ya, speechless lah gitu.
Mbak. Gitu. Ya, nggak nyangka ya Mas Sandi.
Tadi dengar kabarnya kapan, Mas?
Terus ada updatean, sementara masih simpang siur kan.
Jadi yang kita tunggu salah satunya kabar dari Tompi.
Terus ya terus akhirnya Tompi confirm kalau memang Glenn sudah meninggal.
Akan ada rencana untuk melayat, Mas Andi?
Ya, ini lagi.
Lagi rame janjian kita mau apa namanya, mau ke rumah duka ya.
Tapi masih belum pasti nih jam berapa nanti bakal ketemuan dulu sepertinya gitu.
Belum ada informasi juga ya terkait dengan kabar kepergian Glenn Fredly.
Kalau misalnya untuk terakhir komunikasi kapan, Mas?
Satu bulan sih, satu bulan lalu.
Bicara mengenai apa proyek bersama?
Terus waktu itu kan memang lagi ngomongin single aja.
Waktu itu kan almarhum sempat kolaborasi sama Mas Tantowi Yahya kan.
Kayaknya itu jadi kayak clue gitu deh maksudnya.
Itu kan judulnya Pulang gitu.
Terus ya udah kita cuma bahas itu doang kok.
Tapi memang akhir-akhir ini almarhum juga jarang nongol di grup vokalis ya gitu.
Apa namanya, memberikan informasi misalnya terkait tentang industri musik lah gitu.
Ada kesan nggak Mas Andi selama mengenal sosok Glenn Fredly?
Kesan apa yang paling dikenal?
Sebagai seorang musisi dia sangat total.
Terus dia salah satu musisi yang punya talenta bagus dan lengkap.
Punya talenta yang lengkap.
Beliau bikin lagu, beliau bermain instrumen juga.
Punya vokal yang bagus.
yang bagus gitu
Punya lagu-lagu yang bagus.
Makanya kita semua benar-benar kehilangan sih.
Kalau misalnya sosok Glenn Fredly kan juga selama ini kalau misalnya dikenal sebagai fans.
Dari fansnya kan sebagai sosok musisi yang juga peduli dengan kemanusiaan ya, kemudian juga karya-karya dan budaya yang berasal dari tanah kelahirannya.
Kalau dari kacamata Mas Andi gimana?
Beberapa tahun terakhir ini kan.
Almarhum aktif ya, aktif di apa namanya?
Ya, aktif di pergerakan untuk Ambon sebagai kota musik dunia itu salah satunya.
Terus juga bareng sama Kami Musik Indonesia gitu kan, membuat pergerakan-pergerakan yang sifatnya positif buat industri musik Indonesia.
Jadi bareng-bareng sama teman-teman yang lain kan sebenarnya gitu buat.
Ekosistem musik Indonesia dan ini kan belum selesai ya.
Tapi salah satu orang yang menurut kita sangat concern sama hal itu harus pulang.
Mas Andi, terakhir mungkin sebenarnya sih tadinya kalau misalnya saya ingin minta Mas Sandi untuk bolehlah ya menyanyikan lagu.
Terus tapi kalau misalnya sekarang mungkin kira-kira bisa nggak
Sebenarnya agak berat sih.
Mas ya. Oke, Mas Andi, Mas Andi. Sorry.
Mas Andi, saya potong, suara gitarnya sedikit lebih dominan daripada suara Mas Andi.
Mungkin Mas Sandi bisa menyanyikannya akapela aja.
Namun bila tubuh diberi kesempatan, izinkan aku untuk mencintanya.
Wah, itu salah satu lagu yang menurut.
Lagu cinta yang baik, lagu cinta yang bagus.
Dan juga sedih ya Mas ya.
Gue juga sebenarnya masih kayak yang.
Bukan nggak percaya ya, tapi kayak yang.
Gila nih.
Benar-benar nggak ada.
Ya maksudnya benar-benar nggak ada tandanya kan gitu.
Kemarin masuk rumah sakit gitu kan, terus.
Tadi pagi juga udah ya gitulah pokoknya ada tindakan dan benar-benar nggak ada ini.
biasanya kan ada yang sakit atau segala macam gitu kan
Yang sakit atau segala macam gitu kan. Kita tahu informasinya ini.
Ini yang benar-benar cepat dan langsung selesai gitu.
Mas Andi, sayang sekali kita harus sudahi dulu ya dialog kita pada malam hari ini.
Saya turut berduka cita, kami turut berduka cita sekali atas kepergian kolega.
Sesama musisi Mas Andi Kanester.

Kita akan kembali bertemu dalam kesempatan yang lain lagi.
Terima kasih Mas Andi atas malam hari ini waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Teman-teman, khususnya teman-teman musisi dan semua sih.
Semoga kita semakin bisa menjaga kesehatan, terus menjaga lingkungan sekitar, itu sih yang paling penting.
Baik, setuju, setuju Mas Andi.
Terima kasih atas waktunya malam hari.